Ya, Presiden Joko Widodo menghadiri pelantikan pengurus HIPMI periode 2019 dan hingga 2020.
Dalam sambutannya, Presiden menyinggung sosok penggantinya di tahun 2024 nanti bisa saja dari kalangan HIPMI.
Dalam pidatonya, Presiden bahkan menyapa secara khusus nama mantan Ketua Umum HIPMI Sandiaga Uno.
Presiden menyampaikan ke publik dalam sapaannya, Presiden menyampaikan hati-hati di tahun 2022.
Presiden mengamini pernyataan Ketua Dewan Pembina HIPMI Bahlil Lahadalia.
Yang menyebut anggota HIPMI saat ini berpotensi untuk maju dalam bursa Capres 2024.
Meski telah secara khusus menyapa Sandiaga Uno, Presiden tetap enggan menyebut secara pasti siapa anggota HIPMI yang memiliki kans untuk maju dalam Pilpres mendatang.
Thank God, April. Yang hafal saya hanya satu, Bapak Sandiaga Uno, hati-hati 2024. Tadi kan disampaikan oleh Pak Ketua Dewan Pembina bahwa 2024 nanti kemungkinan beliau yang
Menyampaikan yang hadir di sini adalah kandidat. Kandidat.